Sejumlah pejabat tinggi dan kepala negara G20 telah mendarat di Bali untuk mengikuti konferensi tingkat tinggi G20 yang digelar besok.
Salah satu momentum yang ditunggu adalah pertemuan bilateral antara Amerika Serikat dengan Tiongkok.
Bandara I Gusti Ngurah Rai mulai sibuk menyambut kedatangan sejumlah pejabat tinggi dan kepala negara menjelang konferensi tingkat tinggi G20 yang akan digelar pada 15 dan 16 November esok.
Beberapa di antaranya adalah Presiden Korea Selatan, Perdana Menteri Jepang, dan Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Salah satu pertemuan yang ditunggu adalah pertemuan bilateral antara Presiden Amerika Serikat Joe Biden dan Perdana Menteri Tiongkok Xi Jinping.
Pemerintah Indonesia berharap pertemuan dua kepala negara dengan perekonomian terbesar di dunia ini bisa menghasilkan suatu output yang baik.
The world is now waiting, and the world hopes, and Indonesia for sure hopes that there will be a good outcome. The
Policy makers now they meet and talk each other in the meeting and come up with the solutions for.
What's your expectation? Maybe Yeah, the expectations is a good policies. Yeah, to recover together and become.
Stronger. And it's meaningful because it's in Indonesia.
It is very important because this is the two biggest economic country in the world. The